Nih, berabe kalau ketemu sama yang lain. Mesti gue pepetin nih. Babe, Babe, Pak Heru.
Berantakan. Babe. Be. Kenapa lo? Hah? Shelby. Sudah pulang dari luar kota.
Iya, baru aja gue nyampe.
Oh ya, Wi, ini ada sumbangan uang dari Pak Heru 20 juta.
Ini ada kwitansinya.
Gue tuh yang dapetin sumbangan segede gitu.
Kalau lu mah mana bisa.
Oh iya, Wi. Tolong simpan ya.
Lo mah belum bisa apa-apa, wi.
Lu ketawa, ini masjid tau gak?
udah belanak aja lo
Oh iya, mana proposal?
Saya tunggu hari ini.
Ya, ya, tapi jangan kesorean.
Saya mau pergi ya.
Ada mobil bagus ya?
Semua di sini mobilnya bagus, Pak.
Bapak mau merek apa?
Apaan aja sih, yang penting ditaikinnya enak.
Agak kayak mobil Ruti.
Gimana kalau Mercy ini, Pak?
Biar jadul, mesinnya masih bagus.
Pernya juga masih empuk, Pak.
Bapak pasti suka dah.
Nih, kalau yang ini berapa duitnya?
Yang ini saya kasih Bapak 65 juta.
Mobil toko mahal bener.
Yaudah gini aja deh, Pak.
Saya pasin 60 juta.
Wah, kurang 5 juta duit gue.
Tapi gak apa-apa deh.
Gue jual satu motor gue juga udah ketutup.
Tapi kalau nggak jadi, DP-nya hilang.
Saya mesti buru-buru.
Nanti mobil diantar ke rumah saya aja.
Soalnya duit cashnya saya taruh semua ini.
Kok hitung dulu kok.
Motor lu Babe jual ya.
Bisa dijual sih, Be?
Nanti Fikri ke kampus gimana?
Bang, nggak setuju.
Motornya Fikri dijual, Bang.
Ya udah deh.
Kalau bukan motornya Fikri, motor abang dijual juga nggak apa-apa.
Lah, terus ntar Encun belanja siapa yang nganterin?

kok gak balap kok jualan sama dia
Katanya mau jual cepet.
Ntar lo minta komisi lagi sama gue.
Bang, anterin Encun belanja beras yuk.
Iya. Titip warung ya.
Bagaimana ntar pulangnya?
Udah tenang aja, ntar abang jemput kan pakai.
Tenang aja ya. Assalamualaikum.
Bang Dhani mau jemput pakai mobil.
Kayak mobilnya Pak Heru.
Ngapain lagi nih orang kemari? Katanya ke luar negeri.
Aduh, ngapain lagi pakai masuk masjid segala.
Berabe nih, berabe kalau ketemu sama yang lain.
Pak Heru. Kalau ketemu berantakan.
Kenapa sih Celi lu kayak orang sawan gini kenapa?
Jatuh dari tangga, kaki kirinya patah, Be.
Astagfirullahaladzim, lu yang bener loh.
Gimana mau nolongin? Tangan semua gemeteran begini.
Mana ada satu-satunya lagi. Bapak tolong ini.
Yaudah, gua sekarang ke sana deh.
gak usah jalan pake wajah aja
Buruan lo, ngebut, remnya cabut aja.
Barusan gue kirim Babe pulang.
Gua bilang kaki kiri lu patah, ya.
Shelby sakit beneran lagi.
Udah, ya. Babe udah di jalan tuh.
Lagi pada ngobrol sama Pak Heru noh.
Gawat dah.
Jadi bapak yang menyumbang rencana pembangunan madrasah iko.
Alhamdulillah, benar, Pak.
Pak, saya atas nama jamaah mau ngucapin banyak banyak terima kasih sama Bapak.
Jangan terlalu dibesar-besarkan, Pak.
Maaf nih, Pak.
Kalau boleh tahu sumbangannya berapa banyak sih?
Oh, nggak besar.
Jadi bukan 20 juta.
waalaikumsalam pak heru

Rum.
Kita bicara di sana aja ya, Pak.
Saya jadi gak enak nih.
Yang lain pada ganggu ketenangan bapak aja.
Jadi saya mau sampaikan.
Sumbangannya udah diterima sama bendahara.
Bendaharanya nyampein banyak terima kasih sama Pak Heru.
Niat saya.
Uang itu memang saya sumbangkan untuk madrasah, Pak.
Jadi kalau mau terima kasih.
Ya sama Allah saja, Pak.
Oh, satu hal lagi nih, Pak Heru.
Jadi panitia semuanya nitip pesan.
Pesan apaan tuh?
Ya, nggak enak saya.
Kalau ada teman atau kerabat yang mau ikutan nyumbang juga bakal madrasahnya.
Nanti langsung aja ke kita.
Kalau nggak ke saya juga.
Telepon saya aja.
Oh, kalau ada saya akan sampaikan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, kaki, Pak.
Ya, terus aja ya.
Pada mau ke mana lu?
Mau balik, Bang.
Tunggu dulu.
Gua ingetin sama lu orang ya.
Jangan kasih tahu sama babe gua kalau sumbangan itu 100 juta.
Pak Heru cuma nyumbang 20 juta.
Gimana ya, Bang?
Lu masih kagak paham?
Lu seorang terima gopek ceng kan?
Udah lu tenang aja.
Ini kalau sampai bocor lu semua tanggung jawab nih.
Kita duluan ya, Bang ya.
Eh, Pak Heru.
Pak, jangan panggil saya ibu.
Apa? Sedang nunggu siapa, Buncun?
Ini mau bawa beras.
Pan Encun kagak kuat mikulnya, Pak.
Biar saya aja yang nganter ya.
Makasih ya, Pak.
Iya.